Akasep, biar paman yang menghadapi orang ini.
Sudah, sudah, sudah.
Biar paman saja yang mengambil mangga itu, ya.
Paman jatuh.
Sepertinya ini sudah waktunya untuk sholat.
Yeh, Aa udah inget waktu sholat.
Coba Ujang tanya sekarang sholat apa?
Aa tidak tahu sholat apa.
Waktu itu Aa lihat Unang dan juga Ujang sholat pada saat matahari condong ke barat.
Jadi bagi Aa sudah saatnya kita untuk sholat.
Tenanglah putriku, kau pasti akan segera sembuh.
Rai, Rai, Rai, Rai, Rai.
Ibunda keluar sebentar.
Bagaimana keadaan Nanda Prabu?
Peduli apa kau, Yunda?
Rai, putramu adalah putraku juga.
Izinkan aku melihat keadaannya, aku sangat mengkhawatirkannya, Rai.
Tidak. Aku tidak mengizinkan siapa pun untuk melihatnya.
Yo, dia tidak boleh menjenguknya.
Bisa-bisa dia malah mencelakai keponakan tercintaku.
Nanda Prabu Surawisesa.
Unang atau Ujang?
Aa Kasep aja, Aa kan sudah besar.
Tapi Aa masih belum terlalu mengerti.
Aa sambil belajar.
Iya, Aa belajar aja.
Baik kalau begitu.
Kita tidak perlu memaksa seperti ini jika tidak diizinkan.
Kita tidak perlu memaksa kebaikan kepada orang yang tidak ingin menerimanya.
Kau, beraninya kau berkata seperti itu di hadapan Ibu Suri.
Kenapa? Kenapa aku harus takut, Ibunda?
Ibundaku mungkin bisa saja menempati posisi.
Tetapi ibundaku bukanlah orang yang berambisi seperti dirimu, Bunda.
Mari, Bunda, kita pergi dari sini. Kurang ajar, lancang sekali kau.
Anak Siliwangi.
Siliwangi itu.
jangan serba memuji

Pusat nanti.
Aku akan membalasnya, adikku.
Kasep.
aku akan membahas nyaraiku
kau bisa jauh
Mereka yang mengeroyokku, Guru.
Bahkan mereka berkata kau itu tidak berguna.
Dan tidak pantas memiliki murid. Kurang ajar. Kau tunggu di sini. Aku akan hadapi.
Siapa pun yang telah melukai muridku. Jangan ke mana-mana. Baik, Guru. Itu siapa ada yang mendekati?
Kenapa Nyai mengganggu sholat kami?
Aku adalah guru Senopati Sek.
Aku datang ke sini untuk menuntut balas atas apa yang kau lakukan terhadap anak murid.
Pantas saja muridnya jahat.
Gurunya pun juga jahat.
Akasep, biar paman yang menghadapi orang ini.
Tidak ada yang bisa mengalahkan aku.
Kamu pikir ilmuku hanya segitu?
Aku jadi gerah.
Melawanmu, mau melawanku lagi?
Kurang ajar kamu.
Belum seberapa ilmu yang aku keluarkan.
Aku benar-benar kesal, Raka.
Bunda, ada keributan apa di luar?
mengapakah kamu menemani saya
berikut adalah sisanya